Di Gresik tewas tenggelam usai menyelamatkan dua bocah yang terseret arus banjir.
Kedua jenazah ditemukan 5 jam setelah dilakukan pencarian oleh tim SAR.
Tangis keluarga pun pecah saat jasad tiba di rumah duka.
Jasad Yakobus ditemukan tim SAR Kabupaten Gresik pertama kali setelah 5 jam dilakukan pencarian.
Dibantu warga, jasad langsung dibawa ke rumah duka.
Selang beberapa jam kemudian giliran jenazah Satria yang ditemukan petugas.
Tangis histeris keluarga korban langsung pecah begitu kedua jasad tiba di rumah duka.
Tewasnya kedua pemuda Desa Gatul ini bermula saat mereka melihat dua anak kecil terseret arus banjir saat pulang dari bekerja.
Keduanya langsung terjun ke dalam sungai untuk menolong.
Kedua anak kecil tersebut akhirnya dapat diselamatkan.
Namun naas, Yakobus dan Satria justru tenggelam terseret banjir akibat lemas kehabisan tenaga.
Petugas kepolisian sektor Cerme kini tengah menyelidiki kasus ini, apakah ada faktor lain yang menyebabkan korban meninggal.
Kedua jenazah akan dimakamkan di tempat pemakaman umum desa setempat.